Setelah menemui para korban yang dirawat di Rumah Sakit Umum Dr. Saiful Anwar Malang,
Presiden Joko Widodo mengaku memerintahkan Menko Polhukam untuk segera mengungkap penyebab dan dalang tragedi di Stadion Kanjuruhan 1 Oktober lalu.
Presiden memberi instruksi pengungkapan tragedi Kanjuruhan dilakukan kurang dari satu bulan.
Saya benar-benar ingin tahu akar masalah penyebab tragedi ini, sehingga ke depan kita bisa mendapatkan sebuah solusi terbaik.
Kan sudah disampaikan oleh Menko Polhukam. Beliau minta 1 bulan, tapi saya minta secepat-cepatnya, karena ini barangnya kelihatan semua kok.